Petani bawang di Brebes saat ini memang tidak beruntung.
Betapa tidak, saat harga bawang merah jatuh, mereka diterpa musibah lain.
Serangan hama yang mengakibatkan daun bawang merah mengering.
Hama ini menurut petani belum ada penangkalnya.
Hama janda pirang menyerang pada bagian daun saat usia tanaman masih berumur 1 bulan.
Lahan bawang paling banyak terserang janda pirang adalah di Kecamatan Wanasari dan Larangan.
Di dua wilayah tersebut, saat ini ada ratusan hektar tanaman bawang merah yang daunnya terserang hama dan mengering.
Kemudian daun bawang merah rebah dan layu hingga mati mengering.
Beberapa petani memilih memanen dini untuk menghindari kerugian yang lebih besar.
Akibat hama ini petani mengalami kerugian yang besar.
Terlebih, harga bawang saat ini tengah anjlok di pasaran.
Normal dipanen umur berapa, Pak?
Lah ini kok kenapa sudah dipanen duluan, Pak?
Karena ini daunnya udah rusak, Pak.
Rusaknya penyakit atau hama atau apa, Pak?
Tapi nggak tahu penyakitnya apa, Pak.
Ini dipanen menghindari kerugian atau gimana, Bu?
Menghindari kerugian juga menghindari ini sih daunnya.
Oh, kering. Kalau kelamaan juga dicabut susah.
Petani menduga hama ini dampak dari musim kemarau.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.